Kita bergeser ke informasi lain.
Menjelang pelaksanaan Asian Games 2018.
Komite Olimpiade Indonesia menggelar Fun Run.
Di Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta pada Minggu pagi.
Lomba lari ini diadakan untuk ajang promosi.
Dan pengenalan Asian Games 2018 kepada masyarakat Indonesia.
Lomba lari yang diikuti 5.000 orang ini.
Mendapatkan perhatian dan antusiasme warga.
Prihanggono salah satunya.
Yang merupakan peserta lomba lari paling tua dalam event ini.
Sebetulnya ini bagi saya sarapan.
Biasanya makannya itu 21 K.
Jadi ini medali ke-17 yang saya kumpulkan selama 2 tahun.
Sebelum diadakan di Jakarta,
Kegiatan seperti ini juga diadakan di beberapa kota di Asia.
Terutama negara yang menjadi peserta Asian Games.
Di Jakarta, kegiatan ini dirangkaikan dengan hari ulang tahun Kepolisian RI.
Komite Olimpiade Indonesia berharap agar semua pihak.
Bisa ikut mempromosikan dan terlibat dalam menyukseskan Asian Games 2018.
Yang akan diadakan di Jakarta dan Palembang.
Partisipasi masyarakat ini yang menjadi kunci.
Acara ini sukses dan tentu kami sebagai panitia juga menganggap semua jadi panitia.
Erick Thohir menambahkan, selain Jakarta dan Palembang,
Ada 53 kota di tanah air dan 18 provinsi lainnya.
Ikut serta mendukung pelaksanaan Asian Games 2018.